Ikatan Dokter Indonesia dan Ikatan Perawat Indonesia mendukung penuh operasional Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta jika sewaktu-waktu terjadi lonjakan pasien COVID-19.
Sejak diresmikan menjadi rumah sakit khusus penanganan COVID-19 pada Maret 2020 hingga saat ini,
Tak satupun tenaga kesehatan baik dokter maupun perawat yang bertugas di tempat tersebut meninggal dunia akibat terpapar COVID-19.
Hal tersebut merupakan indikator yang menunjukkan bahwa protokol kesehatan diterapkan secara optimal di Wisma Atlet.
Koordinator Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Kemayoran Mayjen Dr. Tugas Ratmono.
Mengatakan para tenaga kesehatan Wisma Atlet bekerja dalam 3 jadwal atau shift antara 6 sampai 8 jam perharinya.
Sistem 3 shift ini perlu diterapkan untuk menjaga agar kondisi tim medis tidak mengalami kelelahan saat melayani pasien COVID.
Atas dasar itulah Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia mengapresiasi sistem operasional Wisma Atlet.
Ketua ID dan Ketua Pengurus Besar Perawat Indonesia juga merekomendasikan sistem operasional rumah sakit COVID-19 Wisma Atlet. Tutup aja dulu.
Jadikan rujukan lain bagi rumah sakit lain yang khusus menangani pasien COVID-19.
Apa yang sudah dicontohkan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet ini seharusnya direplikasi di semua daerah di Indonesia. Ya.
Dan Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet ini contoh terbaik sebenarnya dalam penanganan COVID. Dari misalnya penanganan, perawatannya.
Kesembuhannya, kemudian perlindungan kepada petugas kesehatannya kami tahu persis. Ya.